Lagi minuman keras oplosan menelan korban jiwa. 11.
Seorang warga Cicalengka, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Minggu siang.
Tewas usai mengkonsumsi miras oplosan pada Jumat malam.
Selain itu, 10 orang masih dirawat intensif di ruang IGD RSUD Cicalengka.
Satu orang dirujuk ke RSHS Bandung dan 5 orang diperbolehkan pulang.
Total korban akibat miras oplosan di dua titik berbeda tersebut berjumlah 27 orang.
Seluruh korban mulai merasakan sakit usai minum miras oplosan pada Sabtu malam.
Kebanyakan korban merasakan mual dan rasa panas di perut.
Korban tewas mencapai 11 orang, termasuk seorang wanita.
Selain korban tewas, 10 korban lainnya masih dirawat intensif di ruang instalasi gawat darurat.
Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka.
Sepuluh korban yang masih dirawat kini dalam keadaan kritis.
Setelah dilakukan pemeriksaan awal.
Miras oplosan yang dikonsumsi para korban.
Mengandung alkohol dengan konsentrat tinggi dan mengandung zat-zat berbahaya lainnya.
Kita belum kita bisa kasih data yang lengkap ya Mas ya.
Tapi yang jelas dari 27 itu ada 11 yang meninggal.
Dari pengecekan sementara ada kandungan apa sih Bu yang dikonsumsi itu?
Katanya ada alkohol konsentrasi tinggi dengan zat yang lain yang ditambahkan.
Rata-rata kondisinya berat dan sebagian yang meninggal itu datang dengan.
Kondisi memang sudah meninggal di tempat.
Jadi pada saat datang sudah meninggal.
Polisi dan warga menggerebek dua kios di Jalan Bypass Cicalengka.
Kabupaten Bandung yang diduga menjual miras oplosan.
Selain menyita barang bukti miras, polisi juga menutup dua kios tersebut.
Polisi, pihak kecamatan dan perwakilan warga masuk kios.
Dan mengeluarkan seluruh miras yang ada di dalam kios tersebut.
Polisi mengamankan ratusan botol miras berbagai merek dan jenis.
Serta sejumlah drum minum.
Minuman tradisional tuak dari dua kios.
Polisi juga menutup secara permanen dua kios ini.
Kapolres Bandung AKBP Indra Hermawan mengatakan.
Pihaknya masih menyelidiki keterlibatan dua kios yang digerebek ini.
Dengan 11 korban meninggal akibat miras oplosan.
Keberadaan kios ini sebenarnya juga dicurigai warga.
Sebagai tempat penjualan minuman keras.
Protes sudah pernah dilakukan namun tidak pernah diabaikan oleh pemilik kios.
Minuman keras ini udah berjalan sekitar 5 tahunan.
Di sini ada yang meninggal berapa orang, Pak?
Yang saya dengar barusan ada 9 orang, Pak.
Hari kemarin.
Ini udah sempat diprotes nggak sih Pak sama warga Pak?
Ini kalau protes ke sekitar udah, Pak.
Cuman ya mungkin belum waktunya seperti ini aja, Pak.
Udah banyak memakan korban.
Sebetulnya tahun 2016 banyak juga.
Dua toko tadi betul memang ditemukan ada beberapa minuman keras yang banyak adalah jenis minuman lokal, mungkin orang sini bilang tuak, itu di toko memang ditemukan minuman tersebut.
Kami masih mendalami itu, apakah ada tidak. Yang penting gini, setiap ada informasi masyarakat, laporan-laporan dari masyarakat, kita tindak lanjuti dulu.